Hadirin undangan yang kami hormati.
Selanjutnya kita akan saksikan bersama.
Penampilan ketangkasan, kemahiran.
Dan profesionalisme prajurit Tentara Nasional Indonesia.
Para prajurit TNI ini secara simultan.
Akan menampilkan berbagai ketangkasan.
Baik secara perorangan maupun kelompok. His Excellency Mr. President of the Republic of Indonesia, distinguished guests, ladies and gentlemen, please welcome the ability and skill.
Akan diawali dengan taktik tempur Sikes.
Yang merupakan salah satu cara infiltrasi.
Prajurit Tentara Nasional Indonesia dari laut.
Tampak di perairan di hadapan para hadirin.
Akan terjun prajurit Tentara Nasional Indonesia.
Yang sudah terlatih dan dibanggakan.
Satu, dua, tiga.
4.
Prajurit TNI telah aman terjun ke laut.
Selanjutnya bergerak dengan sigap dan senyap ke dalam.
para prajurit tni akan menemukan para prajurit tentara nasional indonesia
Keterampilan ketangkasan prajurit berikutnya.
Adalah mobilisasi pasukan lintas heli.
Ke daerah musuh melalui metode pasruk.
Dengan disimulasikan sasaran strategi musuh yang
Di suatu daerah yang berada di sebuah area terpencil.
Dan sulit untuk dijangkau melalui darat.
Para pasukan akan terjun.
Satu, dua, tiga, empat, lima, enam.
Para prajurit TNI telah dengan aman dan selamat.
meluncur turun ke laut
Dari heli menggunakan teknik pass-through.
Selanjutnya, pasukan bergerak menuju daerah pertempuran musuh.
Di pantai untuk segera dieliminasi.
Turut memeriahkan pada demonstrasi kali ini.
Akan kita saksikan bersama.
Unjuk kemampuan prajurit-prajurit TNI.
Dalam demonstrasi terjun statik laut.
Para peterjun ini berasal dari prajurit pilihan.
Penerjunan pada pagi hari ini.
Didukung oleh pesawat CN-29.
Di ketinggian 1000 feet.
Yang diawaki oleh Letnan Kolonel Penerbang Trinanda Hasan.
Dari Skadron Udara 2.
Pangkalan Udara Halim Perdana Kusuma.
Menampilkan beberapa kemampuan yang dilakukan oleh satuan-satuan aksi khusus.
Di antaranya melaksanakan free climbing, menembak plamet, memanjat cubar dada.
Rayapan tali satu dan rappelling.
Sebagai kemampuan dasar yang harus dimiliki prajurit TNI yang handal.
Dari Satuan Parako Kopassus TNI Angkatan Darat dan Inte Tempur Kostrad.
Selanjutnya penembakan tali menggunakan alat khusus yaitu plamet.
Alat ini didesain khusus untuk dapat menembakkan tali ke atas bangunan.
Ataupun gedung sampai ketinggian 100 meter.
Selanjutnya akan kita saksikan bersama demonstrasi halang rintang laut.
Oleh prajurit TNI pilihan.
Halang rintang laut ini memiliki keunikan dan kesulitan tersendiri.
Di mana para prajurit ini dituntut.
Bukan hanya hebat di darat, tetapi juga di air.
Diadopsi dari kegiatan yang sering ditemukan oleh prajurit TNI Angkatan Laut.
Selanjutnya dua orang prajurit TNI pilihan.
Melaksanakan naik tali dengan menggunakan teknik khusus.
Yaitu yang disebut dengan jumaring.
Adapun jumar adalah alat ascending yang digunakan dengan cara didorong ke atas.
Secara manual mengandalkan kekuatan lengan prajurit.
Hadirin yang kami hormati, selanjutnya marilah kita alihkan pandangan.
Ke langit dermaga Indah Kiat Banten.
Ke-72 peterjun secara berurutan keluar dari persara.
Dan akan mendarat di tempat ini.
Peterjun melambangkan usia TNI di masa pengabdiannya saat ini.
Kepada bangsa Indonesia memasuki usia ke-70.
Selanjutnya di depan kita telah tergelar.
9 perahu karet yang akan disusun secara bertingkat.
Digunakan sebagai titik pendaratan 15 peterjun handal.
Mereka akan unjuk keterampilan terjun akurasi atau ketepatan mendarat.
Mereka dibentuk bukan untuk menjadi Superman.
Tetapi mereka menjadi super team yang tangguh.
mereka akan melaksanakan pergeseran dengan renang tempur
Mereka akan melaksanakan pergeseran dengan renang tembus.

Lalu mereka akan menghadapi rintangan apnea.
Di mana mereka akan melaksanakan skydive cepat.
Rintangan keempat, mereka akan melaksanakan naik turun perahu karet.
Di sini diperlukan kekompakan dan kerjasama tim.
Selanjutnya, pada rintangan kelima.
Mereka akan melaksanakan dambut perahu karet.
Dan diteruskan dengan mendayung.
1, 2, 3, 4 peterjun telah mendarat.
Pendaratan ini membutuhkan latihan yang keras.
Dan konsentrasi yang tinggi.
Disertai insting yang tajam.
Di dalam memperkirakan arah.
Dan kecepatan angin.
TNI pilihan dari Satuan.
Menggunakan teknik.
Tandem Master jumlah.
Terjun dengan membawa 6.
Ekor satwa yang bermanusia.
Sementara itu, kita layangkan pandangan ke sektor kiri.
Di mana prajurit dari Taipur, Denjaka dan Intai Amfibi Korps Marinir.
Melaksanakan demonstrasi river crossing.
Ya, telah 6 sampai dengan 7 peterjun.
Telah mendarat dengan selamat dan tepat di atas perahu karet.
Perlu hadirin ketahui bahwa terjun payung ini dapat dilakukan melalui dua cara.
Sementara itu, mari kita saksikan di sebelah kanan tower.
Tampak prajurit TNI pilihan.
Akan melaksanakan rayapan tali di atas satu las tali.
Di mana tali tersebut diikatkan pada ketinggian di atas 50 meter.
Di dalam aksi khusus ini.
Rayapan dilakukan dari suatu.

Teknik ini juga digunakan sebagai salah satu infiltrasi ke sasaran dengan cepat dan senyap.
Selanjutnya masih di atas tower crane kita saksikan prajurit TNI pilihan.
Melaksanakan rappelling dari ketinggian 50 meter di atas laut.
Teknik rappelling ini menggunakan leg bag.
Sehingga tali yang digunakan tidak terulur ke bawah.
Yang dapat menjaga kerahasiaan dalam suatu operasi.
Dalam melaksanakan aksi ini.
Prajurit TNI pilihan harus mampu mempertimbangkan kecepatan jatuh.
Berdasarkan tinggi gedung atau bangunan.
Sehingga memiliki waktu yang tepat saat melaksanakan pendaratan.
Hadirin sekalian, perlu diketahui bahwa peterjun-peterjun ini berasal dari TNI Angkatan Darat.
Dan peterjun gabungan wanita Tentara Nasional Indonesia.
Satu persatu para Sri.
Telah mendarat dengan aman dan selamat di dermaga ini.
Masih di sektor kiri podium.
Prajurit komando dari Denjaka dan pasukan kata TNI Angkatan Laut.
Teknik infiltrasi yang didemonstrasikan ini.
Bertujuan untuk memastikan.
Memasuki kapal yang sedang dikuasai oleh musuh.
Hadirin sekalian, terjun free fall digunakan dalam pelaksanaan operasi tempur.
Yaitu sebagai media infiltrasi udara.
Yang membutuhkan kecepatan, ketepatan, dan kesenyapan.
Serta unsur pendadakan yang efektif.
Selanjutnya kembali di langit biru yang cerah.
Para peterjun pembawa satwa.
Bermanuver di udara.
Untuk landing dan siap mendarat.
Tampak satu persatu prajurit.
Dari Satuan 81 Kopassus dan Inti Tempur Kostrad.
Melakukan persiapan pendaratan taktis.
Terjun dengan membawa satwa ini.
Merupakan salah satu teknik infiltrasi udara.
Yang dilakukan dalam pelaksanaan operasi khusus.
Menjadi kebanggaan kita bersama.
Yang dilakukan oleh tim aksi khusus Kopassus.
Merupakan kali pertama di Indonesia.
Bahkan di Asia.
Masih tampak di atas dermaga.
Para peterjun menghiasi dermaga ini.
Warna-warni semakin memeriahkan hari jadi TNI.
Yang ke-72 tahun ini.
Kita saksikan bersama.
Enam peterjun TNI pilihan telah mendarat dengan sempurna.
Dengan membawa satwa berjenis Belgian Malinois.
Dilanjutkan melaksanakan aksi khusus.
dan membuat perhatian terhadap pemerintah
sebelum terjadi kebanggaan
Saat ini tampak di hadapan kita.
Prajurit-prajurit dari Satuan Aksi Khusus.
Telah melakukan persiapan.
Memperkiraan keadaan sasaran.
Dalam menentukan faktor taktis dan strategis selanjutnya.
Prajurit-prajurit ini memiliki kemampuan operasi khusus.
Baik di darat, laut, maupun udara.
Sementara di hadapan kita.
Telah terlihat dua unit mobil yang dikendari.
Empat orang teroris.
Yang tengah melakukan penyerangan.
Dan tersadap satu orang sandera di dalam kendaraan.
sementara di hadapan kita
Taktik penyerangan Sato ini.
Merupakan operasi yang melibatkan.
Satuan 81 Kopassus dan Inte Tempur Kostrad.
Di dalam operasi khusus ini.
Dilakukan dengan cepat dan tangkas.
Enam peterjun dengan membawa sofa.
Menyerang secara langsung melepaskan sotop penyerangnya.
Untuk melumpuhkan teroris.
Dan membebaskan sandera yang berada di dalam mobil.
Hadirin sekalian, mari kembali.
Kita arahkan pandangan kita ke langit.
Bendera-bendera kebanggaan.
Yang terdiri dari
Bendera Kartika.
Ales Veva Jayamahe.
Paksa TNI Angkatan Udara.
Bendera Tridharma.
Kita, Sang Merah Putih Indonesia.
Perlahan-lahan dengan pasti, disertai konsentrasi yang tinggi.
Peterjun yang membawa bendera dari TNI Angkatan Darat.
Mencoba untuk melaksanakan pendaratan.
Mendarat dengan sempurna.
Hadirin sekalian, perlu diketahui bahwa berbagai jenis parasut ini yang digunakan adalah
Parasut jenis Cyber.
Yang biasa digunakan dalam event olahraga ketepatan mendarat.
Bendera Jalesveva Jayamahe.
Mencoba untuk melaksanakan pendaratan.
Mendarat dengan sempurna.
Bendera dari TNI Angkatan Udara.
Mari kita berikan tepuk tangan bagi para peterjun-peterjun dari Tentara Nasional Indonesia.
Selanjutnya kita saksikan di sebelah kiri podium di atas tower crane.
Dalam aksi khususnya.
Telah bersiap prajurit TNI pilihan.
Akan meluncur ke bawah dari ketinggian 50 meter.
Dengan teknik head down.
Yaitu dengan kepala terlebih dahulu ke bawah.
Agar prajurit selalu waspada dalam melihat sasaran.
Selanjutnya menyusul di belakang.
Bendera Mabes TNI Tridharma Eka Karma.
Mencoba untuk melaksanakan pendaratan.
Bendera Sang Merah Putih Indonesia.
Mendarat dengan sempurna.
Kami adalah manusia-manusia yang terlahir dari bumi pertiwi.
Berdiri tegak dalam bungkusan semangat membara.
Kami bukan terhebat.
Tetapi kami manusia-manusia terlatih.
Salam kebanggaan kami.
Dari tengah samudra. Dirgahayu.
Ke-72 Tentara Nasional Indonesia bersama.
Rakyat, TNI kuat.
bersama rakyat tni kuat